Kitab Undang-Undang Hukum Pidana KUHP Nasional akhirnya disahkan DPR pada 6 Desember 2020.
Di dalam KUHP ini ada pembaruan norma dan sistem hukum pidana di Indonesia.
Meski telah disahkan, KUHP nasional baru akan berlaku tahun 2000.
Selama periode ini, pemerintah akan gencar menyosialisasikannya.
Lalu bab seterusnya ya, itu Pada buku duanya.
Indonesia kini memiliki pembaruan Kitab Undang-Undang Hukum Pidana atau KUHP Nasional.
Menggantikan KUHP peninggalan kolonial Belanda.
Meski telah disahkan sejak 6 Desember 2022, KUHP nasional baru akan berlaku pada tahun 2024.
KUHP nasional disetujui oleh DPR pada 6 Desember 2020.
Dan masuk ke lembar negara pada 2 Januari.
2023 sebagai Undang-Undang Nomor 1 Tahun 2023 tentang KUHP.
Salah satu acara sosialisasi KUHP nasional digelar di Hotel Mercure Pontianak, Kalimantan Barat pada Rabu.
Kegiatan ini digelar oleh Fakultas Hukum Universitas Tanjung Pura.
Kerjasama dengan Masyarakat Hukum Pidana dan Kriminologi Indonesia, Mahupiki.
Dalam acara ini, Guru Besar Hukum Universitas Negeri Semarang, Beni Rianto mengatakan,
KUHP nasional ini futuristik atau modern.
Karena ada pembaruan norma dan sistem hukum pidana.
Termasuk rumusan tindak pidana baru asli Indonesia seperti kasus kekuatan gaib.
Dari pembaruan hukum pidana, salah satu yang paling penting adalah aturan.
Soal tindak pidana mengancam ideologi Pancasila.
Paling penting dan ini kita apresiasi adalah terkait dengan perlindungan terhadap ideologi negara.
Jadi kejahatan terhadap ideologi negara ini sudah dimuat di dalam
KUHP kita yang baru.
Jadi itu menunjukkan bahwa pembentuk undang-undang itu menempatkan kejahatan terhadap ideologi negara itu.
Yang paling penting dari buku 2 KUHP yang mengatur tentang tindak pidana.
Guru Besar Fakultas Hukum Universitas Indonesia Topo Santoso.
Memuji KUHP nasional karena mengandung banyak kelebihan.
Disesuaikan dengan zaman modern.
Sebetulnya KUHP baru ini dalam berbagai hal, dalam banyak hal.
Sebetulnya lebih sistematis, lebih jelas.
Dan juga telah menerima berbagai atau mengadopsi berbagai perkembangan dalam teknologi informasi.
Perkembangan ekonomi, perkembangan budaya, dan perkembangan masyarakat kita.
Jadi sebetulnya itu diharapkan lebih menjamin keadilan bagi seluruh masyarakat.
Sementara itu, perwakilan Mahupiki Pontianak, S.Y. Hashim berharap
Kegiatan sosialisasi dapat membantu masyarakat.
Memahami apa yang dirumuskan dalam KUHP sehingga tidak ada lagi kesalahpahaman.
Nah, dengan sosialisasi ini tentunya akan membuat kita memahami secara utuh.
Apa yang dirumuskan dalam Kitab Undang-Undang Hukum Pidana itu.
Bagaimana seharusnya sehingga kita tidak lagi katakanlah ambivalen.
Dalam kaitan dengan menyikapi dari Kitab Undang-Undang Hukum Pidana. Acara sosialisasi.
KUHP nasional di Pontianak ini disambut baik berbagai kalangan.
Termasuk mahasiswa, penegak hukum, tokoh masyarakat,
Dan ratusan peserta lain yang hadir dalam acara ini.